Sementara itu di Mojokerto, akibat hujan deras, tanggul sebuah sungai jebol.
Akibatnya puluhan rumah warga terendam banjir hingga 1 meter.
Sementara itu di Lamongan, sejumlah sekolah terpaksa menunda ujian semester akhir karena sekolahnya terendam banjir.
Tanggul Sungai Gedang Klutuk.
Senin malam jebol setelah debit air meluap akibat diguyur hujan deras berjam-jam.
Air yang terus mengalir deras langsung merendam puluhan rumah warga di Desa Banjar Agung, Kecamatan Puri.
Tak sampai di situ, air juga terus meluber hingga merendam jalan penghubung antar desa setinggi 3 meter.
Luapan sungai ini sebelumnya diperparah dengan penyumbatan aliran air karena penumpukan sampah.
Untuk mencegah kerusakan lebih parah, warga akhirnya membuat tanggul darurat.
Sementara di Tuban, akibat banjir yang merendam sejumlah sekolah, puluhan siswa sekolah dasar Kanorejo 2 Kecamatan Rengel menunda ujian semester akhir.
Senin pagi yang sedianya menjadi hari pertama UAS.
Digunakan siswa dengan membersihkan bangku dan ruang kelas yang terkena lumpur sisa banjir.
Pihak sekolah akan menggelar UAS setelah banjir surut.
Pemandangan serupa juga terjadi di Lamongan di hari pertama ujian akhir semester.
Puluhan siswa terpaksa menumpang mengerjakan soal ujian di rumah salah satu warga.
Ujian yang sedianya digelar di sekolah mereka pada Senin pagi harus ditiadakan karena seluruh ruang kelas dan fasilitas sekolah terendam banjir luapan Sungai Bengawan Solo.